Permasalahan utamanya adalah ketika zonasi tidak lagi berkaitan dengan lokasi atau putra-putri daripada anak di daerah lokasi tersebut.
Tapi lebih banyak lagi orang yang kemudian dalam satu tahun sebelumnya numpang tinggal atau membuat KK di daerah yang terdekat dengan sekolah tersebut.
Nah, permasalahan terbesar adalah kenapa banyak sekali KK yang diperjualbelikan hanya untuk sekedar supaya anak-anak itu bisa mendapatkan lokasi yang dekat.
Itu yang ditemukan oleh Wali Kota Bima Arya kalau tidak salah, bahwa ditemukan hampir sekitar ratusan siswa-siswa yang bertempat tinggal di dalam sebuah wilayah atau KK yang sebetulnya tidak jelas itu tempatnya di mana.
Dan jalur prestasi atau yang ujian atau yang tes atau yang NEM ini, itulah yang diperbanyak.